Iya, kau tak akan mungkin menang melawan kami.
Aku harus segera menyelesaikan pertarungan ini.
Dan menyelamatkan adikku Agam.
Ya Allah, tidak ada cara lain.
Aku harus menggunakan pedang bulan bintang.
Pedang apa itu?
Aku tidak pernah melihat pedang seperti itu.
Apa Kakang tidak sadar?
Bayi yang ada di dalam kandunganku ini anak Kakang.
Kamu kira dengan kehamilanmu aku tidak tega menghajarmu?
Dasar perempuan licik kamu.
Demi bayi yang ada di dalam kandunganku ini.
Aku tidak pernah melakukan yang kamu katakan itu.
Aku tahu kamu memang ingin membunuhku.
Dengan pura-pura kesurupan, dasar perempuan licik.
Aku sama sekali tidak sadar saat aku melakukan itu, Kakang.
Bahkan sampai sekarang pun.
Aku masih tidak ingat apa yang sudah kulakukan kepadamu.
Jangan kamu kira aku percaya dengan omonganmu.
Maafkanlah aku, Kakang.
nah ini dia agam
Aku bisa melihat semuanya.
Melalui mata Nari Rati.
Yang aku dapat dari Danyang Gandamayu.
Sekarang tidak ada satupun.
Musuh yang bisa bersembunyi dari pandangan.
Sekarang Kakang Dwi Pangga sudah ada.
Akan aku buat.
Berani-beraninya kamu masuk kamarku.
Tanpa izin. Tidak punya sopan santun.
Tidak punya malu.
Kakak ini tidak punya malu menyikap seorang.
Perempuan lemah dan menyiksanya seperti ini.
Berani-beraninya ikut campur urusan rumah tangga orang lain.
Aku tidak mengurusi rumah tanggamu, Kakang.
Aku hanya ingin menolong wanita lemah ini.
Kamu masih cinta dia, bukan?
Jangan fitnah Kakang.
Ini bukan soal cinta, tapi soal menolong.
Manusia. Keluar dari kamarku sekarang.
Aku akan keluar dari sini.
Asalkan Ratih ikut bersamaku.
Aku bebas melakukan apa saja terhadapnya.
Kakang memang tidak bisa diajak.
Untunglah Ndoro Empu selamat.
Saya sudah menyuruh.
Untuk menolong Doro.
Dwi Pangga, apa yang bisa diharapkan dari dia?
Aku mau mati pun dia tidak akan peduli.
Jangan dipikirkan itu.
Luka Ndoro cepat sembuh.
Aku tidak apa-apa, Nyi.
Cuma nyeri sedikit.
Aku tidak menyangka.
Yang menolongku justru Kamandanu.
Selama ini aku remehkan.
Ternyata dia lebih peduli.
Dan mencemaskan keselamatanku, Nyi.
Sedangkan Dwi Pangga.
Anak yang selama ini.
Sama sekali tidak tergerak hatinya.
Untuk menolong romonya.
Ndoro sudah bisa melihat dengan jernih.
Bahwa Angger Kamandanu.
Tidak seburuk apa yang Ndoro duga selama ini.
Nyi, mungkin benar.
Yang tempo hari kamu katakan.
di dalam mimpi aku
aku ingin menangkapmu
aku ingin menangkapmu
aku ingin menangkapmu
Di dalam mimpi aku.
Anak muda yang akan.
Bukanlah Dwi Pangga.
Ternyata dia lumayan kuat.
Sebaiknya kita pergi dulu.
sebaiknya kita pergi dulu
Jagat Dewa Batara.
Jadi kau putra Empu Hanggareksa?
Daulat Gusti Prabu.
Pasti akan melahirkan seorang harimau.
Putra Empu Hanggareksa.
Senopati Agung kepercayaanku.
Suara ribut-ribut apa itu?
Sama Dwi Pangga bertengkar lagi.
Sudah, Ndoro. Sebaiknya
Bertengkarlah kalian satu sama lain.
Salah satu di antara kalian ada yang mati.
Ayo, aku mau lihat pertumpahan darah.
Jangan kamu sentuh dia. Atau kamu akan mati.

aku mau lihat pertumpahan darah
jangan kamu sentuh dia
Siapa kamu?
Apa yang terjadi? Kenapa tiba-tiba saja tenaganya sangat
Dia sudah mau merebut istri.
Maka kamu harus membunuh.
Aku harus memancingnya keluar dari sini.
Baiklah, Kakang. Kakang yang sudah memaksaku.
Kita akan berkelahi.
Ayo kejar aku.
Tampaknya keributan sudah berhenti, Ndoro.
Baguslah, Nyi. Entah apa lagi yang mereka ributkan.
Sudahlah, Ndoro. Jangan khawatirkan Anggir Dwipangga maupun Anggir Kamandanu.
Sebaiknya Ndoro istirahat, biar cepat pulih.
Saya ke belakang dulu ya.

Kita harus segera.
Menolongnya. Luka Gusti Putri masih.

Jangan ikut campur urusan.
Aku tidak akan diam melihat anak kecil yang akan disiksa dengan keji.
Baiklah, kalau kau sendiri yang ingin mati.
Aku tidak ragu untuk membunuhnya.
Kau tidak apa-apa. Aku baik-baik saja.
Iya, kau tak akan mungkin menang melawan kami.
Aku harus segera menyelesaikan pertarungan ini.
Dan menyelamatkan adikku Agam.
Ya Allah, tidak ada cara lain.
Aku harus menggunakan pedang bulan bintang.
Pedang apa itu?
Aku tidak pernah melihat pedang seperti itu.
Kita pasti bisa mengalahkan dia.
Ternyata pedang itu benar-benar hebat.
Aku bisa mati bila terkena tebasannya.
Aku harus pergi dari sini.
Apa itu?
Kelihatan megah sekali.